Lebih dari 500 jemaat katedral mengikuti misa kenaikan Isa Al-Masih yang dipimpin Romo Mariono dari Paroki Katedral Kamis pagi.
Satuan kepolisian dari Polda Metro Jaya dan Polsek Sawah Besar turut melakukan penjagaan di area gereja.
Misa kenaikan Isa Al-Masih ini berjalan seperti misa pada hari Minggu biasanya dengan jadwal ibadah pukul 6 pagi.
Dan berikutnya pukul setengah 8, 9, 11, dan pukul 5 sore serta 7 malam.
Tidak ada tenda tambahan untuk ibadah yang didirikan di halaman gereja.
Karena jemaat yang hadir tidak melebihi dari kapasitas gedung gereja yang mampu menampung hingga 900 jemaat.
Pihak kepolisian menurunkan masing-masing satu kompi dari Polda Metro Jaya dan Polsek Sawah Besar.
Serta satu unit tim Gegana untuk menjaga keamanan selama berlangsungnya perayaan Ekaristi atau Misa Kenaikan Isa Al-Masih di Gereja Katedral.
Sterilisasi gedung sudah dilakukan tim Gegana sejak pukul 5 subuh.